Gue pantes kan jadi pembalap.
Gue hampir mati gara-gara lo.
Lu tuh kampungan banget ya.
Udah punya mobil mewah, bagus kayak gini.
3 tahun gua mendekap di tempat busuk ini.
Lu bayangin aja 3 tahun.
Sekarang gue udah bebas.
Dan sekarang saatnya gue balas dendam sama si Mary.
Gara-gara dia gue masuk ke tempat ini.
Gua bakalan bikin hidup lu menderita abis aja.
Mbak, Mbak tunggu. Bayar dulu barang yang udah Mbak pecahin.
Yang ini harganya 2 juta.
Wah, itu cewek udah cakep, tajir lagi.
Cewek udah cakep, tajir lagi.
Cewek kayak gini nih yang bisa bikin mimpi gue jadi kenyataan.
Gue bakalan jadi artis top.
Cewek kayak gini nih yang bisa bikin mimpi gue jadi kenyataan.
Mbak, tanda tangan dulu slipnya.
Bukan me, okay?
Tapi dia yang tanda tangan.
Ngapain sih lo pakai mikir-mikir?
Udah tanda tangan aja, itu kan uang gue.
Loh, kok bukan Mbak yang tanda tangan?
Jangan banyak tanya, oke?
Semua credit card aku tuh atas nama asisten aku.
Jadi aku nggak mau capek-capek tanda tangan pakai tangan aku.
Kan kasihan tangan-tangan aku yang kecil-kecil, oke?
Saya itu cuma asisten dia yang dikasih wenang lebih dari asisten biasa.
Eh, Ra, lo tuh.
akolah kayaknya sing ig black

Istirahat, jadi kita pulang aja yuk.
Ini taruh di situ, ini taruh di sini.
Pokoknya semuanya harus masuk.
Nggak boleh ada yang ketinggalan, oke?
Lo bantuin gue kenapa sih?
Semua orang tahu kalau kita tuh lagi nyamar.
Wah.
Aduh, ada-ada aja, Mas.
Kayaknya duit gue ketinggalan di celana pendek deh.
Aduh, gimana ya?
Mas, mobilnya jalan sendiri.
Woi, jangan lari.
Barangnya udah masuk semua tuh ke bagasi.
Bang, kejar tuh mobil, Bang. Cepet, Bang. Cepet.
aduh istri lo tuh nggak usah dihukum
Tungguin, dia nggak bakal kabur.
Itu udah mau kabur tuh.
Kalau dia kabur, masa depan gue hancur.
Aduh, cepet dong lu, lama banget sih lelet.
Udah makin jauh tuh, aduh.
Aduh, aduh bang, aduh ya Allah.
Aduh, saya mesti balik nih.
Aduh, emangnya ini masuk
Kurang ngebut apa?
Ini lagi dalam perjalanan nih.
Lu sih goblok banget.
Lu juga sih ah.
Lu tadi gua suruh cepetan.
Selamat siang, Bapak.
Selamat siang, Pak.
Mohon maaf Bapak diberhentikan.
Karena di belakang tidak menggunakan helm.
Itu suatu pelanggaran, Pak.
Gosh, jalannya rusak banget sih, nggak kompak.
Susah nyetirnya.
Jalannya jangan ngebut-ngebut.
Pelan-pelan aja kenapa sih?
Ntar rusak mobilnya.
Iya, pelan-pelan, pelan-pelan.
Jangan diajak ngobrol.
Nanti gue tuh nggak lihat jalan, tahu nggak sih?
Aduh, bangun-bangun makan ayam sama Ati.
Gue pantes kan jadi pembalap F1?
Gue hampir mati gara-gara lo.
Oh my gosh, Opi, lu tuh kampungan banget ya.
Udah punya mobil mewah, bagus kayak gini masih nggak berani balap.
Terserah lo deh.
Eh, Ra, bantuin gue dong.
Bawain tuh belanjaan di belakang, banyak banget.
Apakah lo lupa?
Kalau sekarang tuh kita masih di luar rumah.
Jadi lo masih pura-pura miskin, gue.

Kalau di dalam rumah baru gue mau jadi normal lagi.
Amit amit dah. Kasihan Non Opi punya temen kayak gitu. Ah.
Kalau gua, ogah, najis tralala.
Ra, sekarang kita udah di dalam rumah.
Dan peran kita itu udah balik lagi ke normal.
Oh my gosh, Opi ini berat banget.
Gue gak kuat ngangkatnya, tau nggak?
Pokoknya peran kita itu udah balik kayak normal.
Acek acek acek meuni rame pisan. Aya naon ya teh?
Emangnya biasanya kalian teh ente normal?
Maksudnya kan kita kan cewek.
Jadi shoppingnya banyak, jadi belanjaannya banyak.
Ngecek ngecek ngecek, korek pisan Upil, betul tenan.
Lamun awewe teu shopping mah bisa gelo kabeh nya.
Aduh, Ikma demen pisan si Upil udah aya teman belanja.
Bukannya gue yang nemenin dia belanja.
oh yang di tv
Gak sangka tuh laki bagaimana sih?
Apa maunya, mau dipotong apa rambutnya orang ngejabrik begitu.
Ah, ada-ada aja permintaannya.
Potongan idol ya, yang kayak di TV lah.
loh gak paham
Paham.
ah sudah ici ya
Ya.
Maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf.

Udah rapi nih.
Beres sudah. Hah? Kok muka gue kayak begini kok? Kok kayak begini nih? Kenapa? Loh, emang potongan apa kan mintanya begitu?
Masa kayak begini nih?
Waduh, ini yang di TV begini.